Halo sahabat Kompas TV, seperti biasa, saatnya kita update.
Tiga berita terpopuler yang terjadi pada hari ini.
Di tengah berlangsungnya rekapitulasi suara di kantor KPU Jakarta,
Sejumlah massa melakukan unjuk rasa di depan kantor KPU.
Massa menuntut didiskualifikasi Cawapres Gibran Rakabuming Raka.
Serta pemecatan Ketua KPU dan Bawaslu RI.
Mereka menyatakan adanya kecurangan dan nepotisme dalam proses pemilu 2024.
Massa yang melakukan unjuk rasa tergabung dalam Aliansi Aman Sahaja.
Terutama kepada pemerintah Indonesia yang dipimpin oleh Joko Widodo.
Dan juga kepada KPU.
Tentang KPU atau Pilpres 2000.
Maka tuntutan kita adalah.
Bahwa kita menolak hasil Pilpres.
Tuntutan kita yang kedua adalah.
Agar IT KPU diaudit forensik.
Tuntutan kita agar komisioner KPU ditangkap dan diadili.
DPR dan pemerintah sepakat Gubernur DKI Jakarta.
Pemilihan Gubernur Jakarta melalui pilkada sesuai seperti dalam RUU Daerah Khusus Jakarta usulan pemerintah.
Ketua Baleg DPR Supratman Andi Agtas menyebut
Pemerintah mengusulkan agar Pilgub DKI diadakan dengan sistem suara terbanyak dinyatakan terpilih.
Tadi ada usulan pemerintah.
Kalau walaupun kita usulan resmi kelembagaan kita kemarin itu adalah ada penunjukan ya.
Tapi sekarang pemerintah mengusulkan dengan satu konsekuensi yang berbeda dengan Undang-Undang DKI sekarang.
Yang pertama adalah di Undang-Undang DKI sekarang.
Pemenang pilkada itu sama dengan pemenang pilpres.
Sekarang di usulan pemerintah tidak menyebut 50 plus 1.
Itu artinya sama dengan pilkada-pilkada yang lain.
Artinya juga ini tentu sudah mempertimbangkan.
Menyangkut soal pembelahan aspek sosiologisnya.
Karena kalau sampai dua putaran,
Jadi mengikuti aturan pemilihan kepala daerah yang ada selama ini.
Begitu pula dengan daerah-daerah khusus lainnya.
Jadi daerah khusus di Provinsi Aceh.
Daerah khusus di provinsi-provinsi di Papua.
Sama dengan berlakunya pemilihan kepala daerah.
Pemilik suara terbanyak adalah pemenangnya.
Kementerian Ketenagakerjaan Kemenaker resmi menerbitkan
Aturan pemberian tunjangan Hari Raya atau THR 2024 jelang Lebaran.
Ketentuan tersebut tertuang dalam Surat Edaran Menaker.
Tentang pelaksanaan pemberian tunjangan Hari Raya Keagamaan tahun
Bagi pekerja atau buruh di perusahaan.
Pemberian THR Lebaran merupakan kewajiban.
Yang harus dilaksanakan pengusaha kepada pekerja atau buruh.
Menaker Ida Fauziyah menetapkan pembayaran THR Lebaran wajib dibayar penuh.
Cair paling lambat pada H-7 Lebaran atau 3 April 2025.
Pemerintah dalam hal ini Kementerian Ketenagakerjaan.
Telah memberikan landasan hukum sebagai acuan bersama.
Dalam melaksanakan pemberian THR keagamaan.
Pada hari ini saya ingin menegaskan dan mengingatkan kembali.
Hal-hal yang sudah diatur dalam regulasi yang sudah ada.
Melalui penerbitan surat edaran Menteri Ketenagakerjaan.
Tentang pelaksanaan pemberian tunjangan Hari Raya Keagamaan tahun 2000.
Bagi pekerja atau buruh di perusahaan.
Pemberian THR merupakan kewajiban, maksud saya THR keagamaan.
Adalah merupakan kewajiban yang harus dilaksanakan oleh pengusaha.
Hal ini secara tegas telah diatur dalam Peraturan Pemerintah Nomor 3.
Tahun 2021 tentang pengupahan, dan untuk tataran pelaksanaannya.
Diatur dalam Peraturan Menteri Ketenagakerjaan.
Tentang tunjangan hari raya keagamaan bagi pekerja atau buruh.
Saya minta kepada semua perusahaan agar dengan sungguh-sungguh.
Memperhatikan dan melaksanakan regulasi ini dengan sebaik-baiknya.
Sesuai dengan ketentuan Permenaker nomor 6 tahun 2016.
Mengatur bahwa pekerja atau buruh yang berhak mendapatkan.
THR adalah yang telah mempunyai masa kerja 1 bulan secara terus-menerus atau lebih.
Baik hubungan kerja berdasarkan perjanjian kerja waktu tidak tertentu (PKWTT), perjanjian kerja waktu tertentu.
Termasuk pekerja atau buruh harian lepas yang memenuhi persyaratan sesuai dengan ketentuan peraturan perundang-undangan.
Bagi pekerja atau buruh yang telah mempunyai masa kerja 12 bulan secara terus-menerus atau lebih.
Diberikan THR 1 bulan upah.
Sedangkan bagi pekerja atau buruh dengan masa kerja 1 bulan secara terus-menerus.
Tetapi kurang dari 12 bulan diberikan secara proporsional.
Nah, itu dia tiga berita terpopuler hari ini.
Jangan lupa untuk like, share, and comment Kompas TV.
Di siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.